Semburan gas disertai api ini diketahui warga Sabtu sore kemarin.
Saat itu, ada sejumlah anak bermain dan mengetahui ada kobaran api.
Lalu melaporkan kepada orang tua mereka.
Warga kemudian melaporkan kejadian ini ke manajemen PT KAI Daop 8 Surabaya.
Itu cuma hanya lubang panas kayak orang buang-buang sampah itu kok ada kobaran api.
Dikasih sampah lagi kok habis sampahnya, kobaran api.
Setelah itu dilaporkan gitu ya?
Sama saya laporkan ke orang PJK-nya.
Petugas PT KAI Daob 8 Surabaya bersama aparat kepolisian datang ke lokasi.
Untuk melihat langsung semburan gas.
Untuk menghindari hal yang tak diinginkan,
Petugas mengimbau warga tidak masuk ke lokasi.
Selanjutnya kami dari pihak PT KAI Daop 8 Surabaya meluncur ke lokasi.
Dan mengamankan lokasi penemuan tiga sumber uap panas lah mungkin.
Selanjutnya kita menghubungi.
Pihak Dinas Lingkungan Hidup Surabaya dan stakeholder lainnya untuk melakukan penyelidikan lebih lanjut. Saat ini.
PT KAI Daob 8 Surabaya bekerjasama dengan petugas Dinas Lingkungan Hidup Surabaya.
Memeriksa dan meneliti adanya kemungkinan sumber gas alam di area tersebut.
Namun sejauh ini masih belum diketahui hasil penelitian tersebut.
Nanti kita uji kandungan karbonnya dan nanti di situ bisa diduga dari mana.
Kemudian kami juga mengukur gas.
SO2 yang merupakan indikasi adanya belerang apa tidak.
Dari jarak 9 meter sampai titik sumber tidak ada perubahan.
Saat ini, lokasi semburan gas yang disertai api di sekitar lahan stasiun Depo Lokomotif Sidotopo, Surabaya.
Telah diberi garis polisi oleh jajaran kepolisian Polrestabes Surabaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, kontributor Surabaya, Jawa Timur.
ketika di jawa timur
Sebuah mobil menabrak sekelompok wisatawan asal Jerman di Italia Utara.
Enam orang tewas dan 11 lainnya luka-luka.